Itu pasti orang yang selama ini udah menteror kami.
Aku harus sabar menunggu sampai dengan waktu yang tepat.
Selamat ulang tahun, Diego.
Hubungannya apa ya Diego sama orang yang inisialnya P ini?
Ini alamat tempat jam ini dibeli.
Baru 2 bulan yang lalu.
Aku harus ke sana.
Aku harus cari tahu siapa sih Pi ini.
Am I
Terus ngapain lo barusan dari kamar Diego?
Abisnya gue bosen nungguin lama di ruang tamu.
Lady, kamu tahu nggak?
Mamah tiri kamu itu sekarang udah makin gak waras, tau gak?
Kasian ya. Bahkan tadi aja mama kamu tuh sampai kabur dari dalam mobil rumah sakit jiwa.
Udah tahu. Tadi Bibi udah cerita ke gue.
Yaudah, ntar lo kabarin ke gue aja ya kalau Mama Andis sudah ketemu atau belum.
Tiba-tiba care banget sama mamahnya.
Diam kamu. Diam. Kayak suara Lady.
Udah, bodo amat.
Kok bisa di sini sih?

Udah, aku gugup banget.
Putri, kamu tenang aja. Anggap aku seolah-olah itu raja.
Tapi aku takut ketahuan.
Kamu gak usah takut.
Sekarang pasti Raja lagi ngawasin kita.
Jadi kalau kita kenapa-napa, pasti dibantuin.
Itu pasti orang yang selama ini udah menteror kami.
Dan yang digendong pasti Arshila.
Aku harus sabar menunggu sampai dengan waktu yang tepat.
Ampun, Bang. Ampun, Bang.
Saya cuma disuruh, Bang.
Saya disuruh cuma buat bawa boneka doang, Bang.
Udah sayang.
Kita dijebak sama orang itu.
Kamu pikir saya bodoh, Raja? Hah?
Enggak, saya nggak sebodoh itu.
Saya nggak bakal lepasin kalian.
Kalian tuh harus saya kasih pelajaran dulu.
Mereka tuh lucu banget ya.
Kalau menurut saya sih.
Mereka tuh lebih lucu dibanding kamu.
Arshila di mana sayang? Ke mana Arshila? Ini aja sekarang.
akhirnya mau bulut lu lu dia
Selamat, kamu harus tenang.
Cari. Hah. Akhirnya aku bisa dapetin rumah sewaan di daerah sini.
Aku yakin Diego pasti nggak bisa nemuin aku.
Siapa menaruh ini di sini?
Gak mungkin! Ini bener-bener gak mungkin!
Tolong jangan siksa tante kayak begini.
Diego. Jangan.
Siksa Tante. Kamu mau bikin apa? Kamu bikin Tante sakit jantung.
Wah, sini Putri.
Saya suka nih permainan kayak gini.
Aku

Sekarang sih Om kayaknya belum bisa balikin kamu ke orang tua kamu.
Ya, kalau menurut Om sih biarin aja.
Orang tua kamu tuh jadi gila dulu karena kehilangan kamu.
Eh, shh, jangan berisik. Kenapa?
Kami sudah menangkap Lady.
Apa mau kita habisi sekarang?
Kalau saya sih maunya sekarang ya, cuma.
Jangan dulu lah.
Saya yakin perempuan itu masih berguna buat kita.
Ini bos, tas perempuan.
Bener-bener Diego nih.
Ini kenapa lo bisa sebodoh ini sih?
Ngapain lo simpen kotak arloji dari gue?
Untungnya gue pintar.
Jadi nggak ada yang tahu kalau gue tuh kembaran lo, Div.
Aku gak bisa dapetin Arshila.
Aku gagal menyelamatkan Arshila.
Gue sama Putri masih shock banget.
Tapi lu jangan salahin diri lu sendiri.
Kita nggak boleh diem.
Kita harus cari tahu si P ini.
Dia pasti ada kaitannya sama ini semua.
Kuki Nawas.
Aku kehilangan Arshila, Wak.
Gue gak mau kehilangan Putri.
Gue udah kehilangan Arsila.